Ratusan orang tua murid siswa yang merasa dirugikan oleh aturan kriteria usia dalam sistem PPDB DKI Jakarta.
Menggelar aksi unjuk rasa di depan gedung Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Jakarta Senin pagi.
Pengunjuk rasa menggelar aksi untuk menyampaikan aspirasi karena seleksi berdasarkan usia diskriminatif terhadap siswa berusia lebih muda.
Alasan pemerintah DKI Jakarta yang mengutamakan peserta didik lebih tua dalam seleksi penerimaan siswa.
Untuk memberikan kesempatan lebih kepada siswa yang kurang mampu dinilai pengunjuk rasa tidak tepat.
Karena faktor usia tidak bisa dijadikan parameter mengukur kondisi ekonomi.
Pengunjuk rasa meminta agar Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Mendikbud Nadiem Makarim.
Untuk membatalkan proses PPDB DKI Jakarta yang dinilai melanggar peraturan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Permendikbud Nomor 44 Tahun 2019 yang mengatur agar PPDB harus bersifat non-diskriminatif, objektif, transparan, akuntabel, dan berkeadilan.
Kita udah sampai audiensi ditemani oleh beberapa, maksudnya ditemani oleh Komisi E. Tetap juga mereka ini ada persepsi mereka itu berbeda.
Jadi yang mereka sampaikan ke kita, mereka menjelaskan kepada kita itu berbeda.
Yang mereka maksud itu mereka tidak menggunakan parameter jarak itu sebagai kilometer.
Karena faktor demografi, maka DKI Jakarta itu di 0 km.
Di satu kelurahan itu merupakan satu titik alamat yang sama.
Baru mereka kemudian pakai parameter usia dari tua ke muda.
Jadi persepsi mereka seperti itu.
Sementara itu di Surabaya, Jawa Timur, ratusan orang tua atau wali murid mendatangi kantor Dinas Pendidikan Surabaya.
Untuk memprotes PPDB tingkat SMP negeri jalur zonasi umum.
Mereka umumnya menanyakan tentang surat keterangan domisili, persoalan jarak, dan pagu sekolah.
Terkait protes ini, Kepala Dinas Pendidikan Surabaya Supomo menekankan.
Jalur zonasi umum ditentukan berdasarkan jarak terdekat antara sekolah dengan tempat tinggal.
Bagi peserta yang tidak diterima di SMP negeri, disarankan mendaftar ke SMP swasta. Tim Liputan CNN Indonesia.